Lucu banget.
Eh, ini foto kita bertiga kan?
Ya ampun, ini masih.
Gue sedih banget tau gak sih?
Gue baru balik.
Ternyata Pak Suryo Hadi.
Udah gak di sini lagi.
Pas lo balik ke sini belum sempet ketemu.
Sama Pak Suryo Hadi.
Roman tadi nggak.
Nggak bareng sama kita sih.
Belum datang dia.
Tuh dia tuh.
Oh yaudah, kalau gitu gue ke Roman dulu ya. Ini.
Tuh, lihat.
Ya ampun Roman, kamu apa kabar?

Alhamdulillah deh kalau lo baik-baik aja.
Ya ampun, kita tuh udah lama banget tau gak sih?
Gak ketemu udah 1 tahun ya kan.
Lo juga sekarang udah beda banget, Roman.
ya ampun ya allah lebat lah

Udah.
Mana ambil aja.
Gak usah diliatin gitu dong.
Akhirnya aku bilang pada mereka.
Kalau mereka tetap membatalkan proyek itu.
Mereka harus membayar penalti karena mereka sudah merugikan banyak pihak.
Kamu nggak biasanya seperti ini. Kamu sakit?
Tiana, apa pun itu, ceritakan semuanya padaku ya.
Enggak kok mas, aku baik-baik aja.
Terus tadi kamu ceritanya sampai mana?
Ya masalah penalti, cukup besar penaltinya.
Anak-anak, sekarang kalian sudah kelas 12.
Sebentar lagi kalian akan mengikuti ujian kelulusan.
Untuk itu Bapak harap kalian belajar lebih rajin dan lebih giat lagi.
Agar nantinya kalian bisa masuk universitas yang kalian inginkan.
Bukankah dia dipercaya sebagai pengobat luka?
Tapi mengapa kini dia hadir sebagai pengingat Lara?
Sam, sekarang lo udah denger sendiri kan, si Bella udah pindah ke sini.
Jadi sekarang gak ada lagi alasan buat Roman untuk ngedeketin Wulan.
Ya, gue sih berharap ini bisa jadi awal yang baik untuk pulihnya hubungan persahabatan kita.
Semoga lu bisa ngerti lah, Sam.
Ini Pak, anak baru.
Beda.
Karin, silakan duduk.
Duduk sini saja.
Nggak usah dipangku, ini angkot.
Karin, kamu duduk dengan Gina aja.
Biasanya ketinggalan nih, Bang nih. Aduh.
Modus anak sekolah nih.
Waduh, si Roman si Kalo Salma.
Bisa minjem duit kan kalau ada dia.
Ini nih, biasa masalah ekonomi nih.
Gak mau duit ya?
Allah.
Apakah ini kode-kode halus kalau di kelas?

Tuh anak tangannya komplit.
Gue pegang tangan siapa nih ya?
Mana besisik gini lagi nih.
Gak usah latah juga dong. Ah.
Ilah lu.
Ini lucu banget.
Bobby emang gitu dari dulu ya si Bob. Iya.
Ini foto kita bertiga kan?
Ya ampun, ini masih jadul-jadul banget.
Gue sedih banget tau gak sih?
Gue baru balik.
Ternyata Pak Suryo Hadi udah gak di sini lagi.
Aduh, lo sayang banget sih pas lo balik ke sini belum sempat ketemu sama Pak Suryo Hadi.
Ini cewek yang sama Roman siapa?
Dia anak baru di kelas kita gitu deh.
Ya lo sih harus hati-hati aja sih sama dia.
Soal nih kalau boleh jujur.
Selama lo gak ada di sini.
Itu cewek nempel terus sama si Roman.
Oh, pantes aja tau gak sih?
Sekarang tuh Roman jadi dingin banget sama gue.
Ternyata gara-gara cewek ini.

Gue gak sengaja sumpah.
Hah, ini kalau kepala gue dikerubunin semut, lo mau tanggung jawab? Hah?
Nah, di situ ada keran, kita bersihin aja yuk.
tolong lo sebaiknya lo mau keluar